Di Romania. Lo gak pernah peduli sama gue, Rin.
Lo gak pernah nyari gue.
Bahkan lo anggap kayak gue gak ada.
Kalau lo bisa berbuat kayak gitu.
Kenapa gue enggak?
Gue harus hapus kontak Karin dari HP gue.
Kok kita main pergi gitu aja sih? Hah?
Kan ini momen gua buat pecundangin si Rompis itu.
Karena lebih baik.
Roman itu nggak tahu kalau kita itu ada di sana.
Ini tuh kesempatan bagus banget.
Jadi kita harus bisa manfaatin kesempatan itu sebaik-baiknya, Fon.
Karena biar Roman sama Wulan beneran putus.
Nah, mendingan sekarang kita ke Diandra Cafe.
Kita bahas itu semua di sana.
Kok malah ke cafe Diandra sih?
Kita kan mau lihat sale, mau beli baju-baju.
Kok berhenti sih, Bel?
Ya udah sih, stop.
Sekarang lo turun.
Lo mau nurunin gue di sini? Lo tega?
Karena apa yang mau gue bahas di sana itu lebih penting daripada Sel.
Jadi kalau misalkan lo gak setuju, mendingan sekarang lo turun.
Cepetan. Lo tuh emang gak pernah berubah ya.
Selalu tega sama teman sendiri.
Sini cepetan turun.
Nyebelin banget sih lo.
Masakan rumahnya Bobby bener-bener enak banget.
Susan calon mantu emak.
Udah cantik, pinter.
Aduh, dokoh banget deh makan masakan emak, Bob.
Alhamdulillah dia doyan.
Besok-besok lagi mak masakin ah buat bekal si Susan.
Terus aja mah mikirin anak orang.
Bobby nggak pernah tuh berangkat sekolah dibekelin makanan.
Paling banter dibekelin semangat.
Bob, lu entu gak perlu dibekelin.
Kan udah bulat.
Tahu bulat digoreng dadakan 500-an anget-anget.
Bikin anaknya tahu kali bulet.
Ya udah dah, ada kambing masuk angin.
Ada kebo makan sekuteng.
Daripada di sini dikatain, mending Bobby bobo ganteng.
Jangan lupa ya.
Kalau kita mau tidur, lu baca doa ya.
Tenang mah, Bobby mah apal doa tidur mah.
Ya kan, gak percuma lah.
Emak lesin ngaji Bobby di Ustadz Sanusi nggak percuma.
Eh, satu lagi.
Jangan lupa selain itu lo juga minta.
Lu berdoa minta sama Allah biar cepet lulus.
Kalau lo cepet lulus, kan lo cepet nikah.
Cepet kawin ame Susan.
Mumpung emak masih ada umur.
Seandainya aja mak tahu.
Gue sama Susan jadian cuma biar gue nggak dijodohin.
Mana cuma sebulan lagi.
Karangbolong, Teluk Bayur.
Nunggu ilham nih.
Gimana nanti pernikahan Bobby ya?
Lagi nunggu inspirasi nih.
Nah, nanya deh yang banyak.
Nih si amit-amit cabang pohon ya, Mak ya, Mak.
Kalau misalnya Bobi nggak jodoh sama Susan gimana, Mak?
Apa sih? Ngomong apa lo, Bob? Sembarangan aja kalau.
Nggak boleh, Bob, nggak boleh. Makanya biar lu berjodoh sama si.
Bosen lo minta sama Allah. Lo.
Saya Susan, deketin ya Allah. Tapi kalau emang bukan jodoh saya, tolong ya Allah, tolong deketin.
Mana ada, Mak, doa maksa begitu tuh memaksa bener, Mak.
Ya lu adain dong, gimana sih?
Lagian ya Bob, kalau emang cinta lu sama si Susan udah nempel, udah leket banget.
Tuh ya, semua hambatan, semua rintangan bisa lo lewatin.
Denger baik-baik. Pokoknya emak maunya lu berjodoh sama Susan.
Mau gak mau lu kudu berjodoh sama Susan.
Kalau enggak, bisa mati berdiri.
Mau ke kamar, gue enek, gue capek ngomong sama lu.
Kamar emak kan di sono, itu kan taman, Mak.
Kamar mak di sono. Gue udah tahu, gue cuma muter doang.
Alasan aja. Makanya kalau ke mana-mana bawa kompas.
Gimana lagi nih, mak gue pakai mau mati berdiri, lagi disetrap kali ya berdiri ya.
Beli pisau di Gang Buntu.
Dikasih selampe sama tuan.
Hati risau tak menentu kalau sampai ketahuan.
Gue dari tadi muter-muter keliling-keliling cari alamat kosan lo.
Dan lo harus tahu apa?
Gue udah 5 jam muter-muter dari tadi gak ketemu-ketemu.
Ya ampun, Nat. Lo kenapa gak telepon gue aja dulu?
Handphone lo aja gak aktif-aktif.
Tadi gue baru ingat di bandara tuh HP gue mati.
Tapi kenapa baru baliknya sekarang?
Itu karena di sana gue masih ada urusan.
Oh ya, lu udah makan belum?
Yaudah kalau gitu.
Gue aja gimana?
Serius gak apa-apa.
Ya serius gak apa-apa.
Nadine, lu duduk dulu ya.
Iya, gue juga belum makan soalnya.
Gue gulanya sedikit aja.

gak ada gulanya
Gue udah.
gak ada gulanya
gak ada gulanya
gak ada gulanya
gak ada gulanya
gak ada gulanya
nanti dikit aja toh
dikit aja dikit
Underestimate gue, lo gak tau gue tuh chef, tau gak sih? 11-12.
Lagian masak itu kodratnya cewek.
Udah, lo duduk aja, lo duduk aja.
Tenang, nanti enak banget.
Suka sayur kan?
Kalau Wulan yang masak sih bakal.